Sejumlah pasien suspek COVID-19 ini terpaksa dirawat di sebuah tenda darurat.
Yang didirikan di halaman parkir Rumah Sakit Umum Daerah Nganjuk.
2 hari sudah tenda ini didirikan lantaran ruang perawatan di dalam rumah sakit sudah penuh.
Beberapa pasien mengalami gejala berupa flu hingga batuk.
Keluarga pasien pun hanya bisa menunggu hingga ruang perawatan di dalam rumah sakit tersedia.
Sejak ini ditaruh di tempat mana nih, Mas?
Di tempat tenda karena ruangan banyak yang full.
Yang penting dapat penanganannya dari rumah sakit ini.
Yang lebih penting itu, kalau tempat itu bisa menyesuaikan.
Semua ditolak, Mas. Bhayangkara tolak, RSI.
Ini kan udah diatur ini, Mas. Nanti kosong langsung pindah.
Oh, gitu ya.
Satu kosong pindah gitu.
Penuhnya ruang perawatan di rumah sakit juga membuat pasien positif COVID-19 tanpa gejala di Sumenep, Jawa Timur.
Diisolasi di luar rumah sakit.
Seperti gedung SKB Kecamatan Batuan Sumenep.
Yang dijadikan sebagai tempat khusus isolasi mandiri bagi pasien positif COVID-19 tanpa gejala.
Gedung milik pemerintah Kabupaten Sumenep ini berisi 13 pasien.
Sejumlah petugas Satpol PP Kabupaten Sumenep diterjunkan untuk menjaga gedung ini dan mengantarkan.
Makanan yang dititipkan oleh keluarga pasien.
Sudah semakin banyak yang terpapar COVID.
Terbukti RSUD Kabupaten Sumenep ini sudah full, sudah penuh.
Kemudian RSI juga sudah penuh.
Nah, karena sudah full, kami bagi pasien COVID yang tanpa gejala, kami kembali mengfungsikan RIDC.
Bekerjasama dengan BKPSDM selaku penanggung jawab.
Sekretaris Dinas Kesehatan Sumenep menambahkan,
Dalam sepekan terakhir, jumlah pasien positif COVID-19 dan meninggal di Kabupaten Sumenep mencapai 17 orang.
Sementara pasien yang dirawat di dua rumah sakit sebanyak 142 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.